Zainal Tayyib kini mempunyai 80 jalak Bali yang dia kembangbiakan sendiri.
Warga Bali asal Sulawesi Barat ini bahkan tak hanya mengembangbiakan jalak Bali.
Di pekarangan seluas 8 hektar, sejumlah unggas seperti merak emas, merak hijau, hingga merak Tiongkok juga dipelihara dengan baik.
Zainal Tayeb tertarik mengembangbiakan jalak Bali sejak 2009.
Dia mengaku gemar memelihara unggas.
Pasang jalak Bali awalnya dia beli dari tempat penangkaran jalak Bali di Klaten, Jawa Tengah.
Jalak Bali dia pelihara dibantu beberapa pekerja untuk memelihara dan memberi pakan seperti ulat, jangkrik, kroto, dan pepaya.
Setelah berjalan hampir 3 tahun, burung jalak Bali yang dipelihara berkembang biak dan telah memiliki anakan hingga 40 ekor.
Meski telah memiliki puluhan ekor jalak Bali, jenis jalak Bali asli dan jalak Nusa Penida.
Zainal Tayeb mengaku tidak berniat menjual Jalak Bali ke kolektor.
Dia malah berencana membuat kandang lebih besar untuk menampung jalak Bali miliknya yang terus berkembang.
Kalau pengembangbiakan ini mudah sekali ya. Tiap 2 bulan dia bisa bertelur. 14 hari mengeram sudah menetas, 2 bulan kemudian bertelur lagi. Ini kalau kita paksakan bisa sampai 12 kali bertelur. Ya, dalam satu tahun. Ya, memang kita rencana mau bikin kandang besar, mungkin 50 kali 50, tingginya sampai 10 meter, untuk lepas anak-anakan di situ. Jalak Bali.
Keberadaan penangkaran jalak Bali oleh masyarakat umum seperti yang dilakukan Zainal disambut baik Balai Konservasi Sumber Daya Alam Provinsi Bali.
Selain meningkatkan populasi, konservasi ini sekaligus menjaga kelestarian jalak Bali agar tidak punah.
Penangkaran yang ada di Provinsi Bali yang dilakukan oleh masyarakat ini memang cukup membantu upaya kita untuk tetap melestarikan.
Jalak Bali yang ada di Provinsi Bali.
Karena ada dua tipe penangkaran, dua tipe upaya kita untuk konservasi, yaitu di dalam kawasan atau yang kita kenal dengan in situ.
Dan itu di Taman Nasional Bali Barat dan kemudian yang di ex situ yang dilakukan oleh baik itu oleh masyarakat sendiri maupun oleh badan usaha yang berbadan hukum yang ada di masyarakat kita.
Jadi kalau memang kita mau memiliki atau memelihara jalak Bali tersebut, cukup.
Datang ke beberapa penangkar kami dan kemudian melakukan transaksi di sana, dan mereka akan mendapatkan sertifikat yang KSDA terbitkan, dan itu merupakan wujud bentuk legal dari satwa tersebut.
Di Indonesia, jalak Bali termasuk satwa yang dilindungi dan tidak boleh diperdagangkan kecuali hasil penangkaran dari generasi ketiga.
Saat ini, Jalak Bali berada di habitat asli di Taman Nasional Bali Barat, Jembrana, Bali.
Jumlahnya diperkirakan sekitar 400 ekor.
Sementara di tempat-tempat konservasi satwa dan penangkaran masyarakat umum ada sekitar 800 hingga 900 ekor.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Tabanan, Bali.